Dah pakai nantangin. Nih ya, denger baik-baik. Lahir di Arab, gede di Arab, tapi nggak bisa bahasa.
Ya elah, Pasrikiti, itu mah jawabannya kecil. Kecil kayak upil. Tahu nggak jawabannya apa? Apa?
Unta. Betul betul betul. Udah, berarti kita beli keluar dong. Iya dong, Pasrikiti. Iya. Udah, kalian saya izinin keluar karena udah jawab tebak-tebakan dari saya.
Anak-anak, sebelum sahur kita baca niat untuk puasa besok ya.
Tapi apa adanya, hanya adanya.
Kini ku jadi jati diriku sendiri.
Bukan kau tak perlu harta.
Untuk jadi sempurna.
Permata indah hanya di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena harta.
Kau kan jadi berharga.
Hati yang mulia, itulah kuncinya.

Oh, oh, oh, oh, oh, oh.
Jadilah diri sendiri.
jadi diriku sendiri
Siapa tuh yang tidur?
Fajar! Astagfirullah. Apa sih? Ya ilah, puasa-puasa gini malah tidur. Biarin dapat pahala. Hah, emang kalau tidur dapat pahala?
Iya. Itu ya, itu benar sungguh enak. Oh iya. Aku mau nanya nih sama kamu. Sobri sama Indra ke mana ya? Ah, bukannya dia lagi.
Berlomba-lomba mengumpulkan kebaikan ya? Kan katanya dia lagi nyari pahala yang banyak. Apa? Bener? Iya. Oh iya ya. Aduh, aduh, aduh. Itu benar-benar sungguh.
Aku lupa. Ya udah deh, gini aja. Aku mau cari pahala yang banyak, tapi sendiri aja. Kamu mau ikut ya? Enggak, kamu aja sana, aku mau nyari pahala.
Di mana? Dalam mimpi. Ganggu aja, pakai ngusir lagi. Lukman mulai sekarang.
Cari pahala yang banyak, tapi sendiri aja. Kamu mau ikut?
Sana aku mau nyari pahala. Di mana? Dalam mimpi. Ganggu aja, pakai ngusir lagi.
Kamu, Indra? Kepo lah, lagian kamu kayak serius gitu. Jadi aku penasaran. Ya serius dong, Sobri. Oh, aku tahu. Pasti.
Kamu lagi nulis jumlah pahala kamu kan? Ayo, kok kamu tahu? Alamak, tahulah siapa dulu. Indra.
Sobri, nih lihat nih, pahalaku udah banyak. Nih, lihat tuh. Iya, wow, banyak juga ya.
Kalah sama aku. Tuh, lihat tuh. Banyakan aku daripada kamu, palanya tidur terus. Hah? Kalau aku pasti pasti Ustadz Musa ngasih hadiah ke aku. Karena pahala aku paling banyak. Ah, belum tentu. Eh, tunggu dulu.
Tapi ngomong-ngomong Lukman di mana ya? Oh, tadi dia bilang ke aku, katanya dia pengen nyari pahala.
Pahala sendiri. Yaudah yuk kita cari yuk. Ya udah ayo kita cari Lukman. Ayo.
Eh, kalian tahu gak? Hah? Hai, mana tahu kan? Lu orang aja belum ngasih tahu.
Makanya ini aku mau ngasih tahu. Ada apa? Ada apa? Ada apa?
Tadi itu aku sempat ngeliat Ustazah Nurul, dia tuh sedih, bahkan bukan sedih lagi.
Sampai nangis di masjid.
Kok hati jadi nggak tenang ya?
Kira-kira itu karena apa ya, Kak? Kita

Mendingan kita menghibur Ustazah Nurul aja.

Gimana kalau kita bikin karya seni untuk Ustazah Nurul?
Setuju banget, Kal.
Kalau nanya apa-apa ke Haikal aja.
Wah, apik tenan tuh.
Karena kalau kita menghibur Ustazah Nurul.
Pahala kita kan bertambah.
Ada hadis mengatakan.
Di antara amal yang paling utama adalah menghibur seorang mukmin.
Dengan melunaskan hutangnya.
Dan menghilangkan kesusahannya.
Hadis riwayat Al-Baihaqi.
Oke, ya udah kita ambil bahan-bahannya.
Satu, dua, tiga.
wah aduh aduh aduh
Itu Lukman kan ya?
Aduh, aduh, aduh.
Tuh kan bener itu Sobri sama Indra.
Kalau dia tahu aku lagi cari pahala yang banyak.
Nanti gimana kalau dia ikut?
Nanti pahala aku berkurang.
Dia yang banyak.
Aduh, aduh, aduh.
Mending aku kabur aja deh.
Tiga, dua, satu.
Mas, kok kamu kabur sih?
Kayaknya ada yang aneh deh.
Kalau gitu kita kejar aja.
Assalamualaikum Pastor Kiti.
Pak Srikiti, Pak Srikiti lihat ini enggak?
Lukman tadi izin keluar.
Cuman katanya emang dia mau nyari pahala.
Ini mau ke mana lagi?
Ya mau keluar lah Pasur Kitty.
Kita kan mau nyari pahala juga.
Ini siluman doang.
Jadi kalian ikut-ikutan.
Mau ngikut nyari pahala juga.
Boleh-boleh aja.
Boleh-boleh aja.
Tapi kalian jawab dulu tebak-tebakan dari saya.
Nih ya.
Lahir di Arab, gede di Arab, tapi nggak bisa bahasa Arab.
Ya elah, Pak Srikiti.
Itu mah jawabannya kecil.
Kecil kayak upil.
Tahu nggak jawabannya apa?
Berarti kita balik keluar dong. Iya dong, Mister Kiti.
Iya.
Yaudah, kalian saya izinin keluar.
Karena udah jawab tebak-tebakan dari saya.
Assalamualaikum.
Apik tenan, Rek.
Alias bagus banget.
Ada, semoga Ustazah Nurul bisa senang ya.
Semoga jangan sedih lagi ya.
Gak sedih lagi.
Tangkap ikannya.
Allah. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh.
Halo pemirsa Kunanta. Kami keluarga.
Idul Fitri 1 Syawal.
Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin.